Kementerian Perhubungan menunda pengoperasian Terminal 3 Ultimate di Bandara Soekarno-Hatta.
Yang semula dijadwalkan 20 Juni 2016.
Pembukaan terminal baru ini ditunda karena banyaknya sistem dan penunjang.
Seperti genset dan perizinan yang belum sempurna.
Direktorat Jenderal Perhubungan Udara berharap PT Angkasa Pura II.
Dapat segera menyelesaikan kebutuhan bandara untuk pelayanan, keamanan, dan keselamatan.
Awalnya, Terminal 3 Ultimate dibuka pertengahan Juni ini agar bisa melayani para pemudik.
Terminal baru ini bisa menampung 25 juta penumpang per tahun.
Terminal baru ini akan digunakan oleh Garuda Indonesia.
Serta maskapai asing yang tergabung dalam SkyTeam.
Beban jaringan listrik untuk pengoperasian terbatas Terminal 3 Ultimate.
Di Bandara Soekarno-Hatta dengan hasil sistem tidak bekerja sesuai dengan standar.
Yang ditetapkan di mana uji coba diberhentikan.
Pada tahap kedua di mana Jen.

Karena peralatan pelayanan dan peralatan keamanan tidak beroperasi sesuai dengan standar.